Aja jejeritan ari Pak Rete.

Rafa jadi ikut-ikutan takut. Tah eta, ari Pak RT sadar. Ngomong-ngomong, Rafa ke mana ya, Mi?

Rafa, buka pintunya, ini Pak RT. Ih, gandeng Pak RT, itu anak saya.
Rafa, buka tuh pintunya ini teh.

Kamu nggak boleh lagi nonton film-film serem. Rafa, open the door please. Nah, itu artinya Pak Rete. Jangan makan sembarangan. Ih, Pak Rete kumaha sih? Rafa cepetan keluar Rafa. Awas ya kalau
Kamu nggak keluar berarti Mami marah.
Rafa, tolong buka.
Rafa percaya tuh ini teh Mami. Ya Mi.
Aku percaya, Mi. Cuma Mami yang bisa omelin Rafa.
Kasongan gini, Pak Rete.
Ini teh kan kamar mandi. Mi, Rafa takut, Mi.
Ada pocong di jendela. Tadi pocongnya ikutin Rafa ke kamar mandi, Mi. Masa?
Pocong berkeliaran sih? Kita tangkap aja yuk. Ayo cepetan. Bella. Saya juga mau ikut.
Pak Rete mau ikut nggak? Eh, jangan dong. Jangan.
Di sini aja. Tapi Pak Rete.
Tapi Rafa. Udah, dengerin apa kata si bungsu, jangan dilawan. Aduh. Kok pocongnya bilang aduh?
Pocongnya bohongan nih. Gak mungkin pocong.
Sekarang kita ambil sepeda yuk. Kita kejar pocong.
Ayo. Ayo. Woi, tunggu. Tunggu. Itu dia. Hah? Pocong bisa lari.
Kayaknya ada yang gak beres deh, Li. Masa pocong
Pokoknya kita harus bongkar misteri pocong yang ada di taman bermain itu loh. Iya, aku juga penasaran nih.
hah dari tadi gue cari cari kagak dapet dapet

Sama polisi kumaha sih ari Pak Rete teh? Kayak kenal ini. Ini kan Pak Tamrin, Pak Rete. Iya, itu Pak Tamrin. Oh, pantesan baunya.
Lagi dulu kan di taman bekas kuburan.
Warga sini tuh bakalan percaya.
Kalau ada penampakan hantu.
Karena tamannya bekas kuburan.
Terus warganya pada demo dah.
gue dapat kerjaan lagi
bikin taman baru
Bener kan? Saya bilang juga apa?
Semua itu pasti ulahnya manusia.
Pak Rete juga sih rumpidut.
Baru denger isu yang segitu aja langsung heboh ke rakyat.
Jadi aja warga pada mikir yang enggak-enggak.
Bukan begitu, Bu Ranti.
Lebih baik mengobati daripada gimana? Gimana?
Lebih baik mencegah daripada mengobati gitu maksudnya.
Iya, berarti Bu Ranti kan menyimak omongan saya.
Tapi teu nyambung.
Ya itulah pokoknya.
Mens sana in corpore sano. Badan.
Ke sono, buangnya ke sono. Sabodo teuing lah.
Pak Rete. Mak, saya minta maaf ya.
Tolong, Pak, saya jadi blacklist, Pak.
Masalahnya kalau udah di blacklist.
Aduh, repot juga, Pak. Ntar saya cari kerjaan di mana?
Saya kagak mau nganggur, Pak, apalagi dibui.
Makanya tuh kalau nyari kerja tuh yang halal.
Cari uang yang halal, yang berkah.
Ngapain sih nyari duit?
Bu, mendingan saya ikut ibu aja ya.
Ibu mah orangnya enak, adem.
Pokoknya nggak ada maaf-maafan buat Pak Tamrin.
Pak Tamrin harus diproses ke polisi.
Iya kan Pak Rete?
Aduh, jangan, Bu. Aduh, Pak.
Ya Allah, tega amat sih.
Alhamdulillah, anak-anak di komplek ini bisa main dengan tenang.
Pasti Bella sama Adam sama Rafa seneng.
Soalnya nggak ada hantu lagi.
aku juga banget
Kita beli ya.